Inilah rekaman kamera pengawas yang menunjukkan DP, seorang pemuda asal Jakarta, mencuri mobil milik tamu sebuah hotel di Jalan Ahmad Yani Semarang pada 16 Februari lalu.
Polisi yang mendapat laporan langsung bergerak melakukan penyelidikan.
Dalam waktu 2 hari, tersangka diringkus tim Resmob Polrestabes Semarang di tempat kosnya di Jalan Sri Rejeki, Semarang.
Dalam pemeriksaan, diketahui bila tersangka berhasil mencuri mobil tamu hotel dengan menyamar sebagai tamu hotel untuk mempelajari situasi dan mencari calon korbannya yang menitipkan kunci mobil ke petugas hotel.
Tersangka ini sudah mempelajari gerak-gerik, kemudian tingkah laku petugas di sana. Kemudian dia berpura-pura sebagai pemilik mobil tersebut.
Mengaku bahwa
Tiket valet kendaraan tersebut tertinggal di kamar.
Nah, konyolnya oleh petugas valet itu kemudian kendaraannya diserahkan.
Kepada petugas, aksi nekat tersangka ternyata meniru aksi salah satu pencuri yang sempat dilihatnya di sebuah hotel dan dilakukannya karena terdesak kebutuhan.
Ia mencuri mobil agar bisa bekerja sebagai taksi online.
Untuk mengelabui polisi, tersangka sempat menyembunyikan mobilnya.
Dengan diparkirkan di Rumah Sakit Tugurejo, Semarang.
Sebelumnya, beberapa waktu yang lalu saya pernah menginap juga di hotel dan mendapat kejadian yang sama.
Jadi ketika saya menitipkan mobil di valet, ada salah satu teman saya untuk meminjam mobil saya tanpa izin dan itu berhasil.
Nah, makanya pada saat kejadian ini ketika saya hilaf, saya coba mempraktekkan hal.
Dengan modus yang sama.
Atas perbuatannya, tersangka dikenakan pasal 362 KUHP tentang pencurian dengan ancaman hukuman penjara selama 5 tahun.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.